Aku tahu.
Daddy sama Mami pasti mau bawa aku ke luar negeri, ya nggak?
Ke Singapore, ke Australia, ke Jerman, ke Perancis, ke Spanyol.
Tapi Daddy akan ajak kamu ke pesantren.
Pesantren? No way, aku nggak mau ke pesantren, Daddy.
Iya, di daerah Sukabumi.
Supaya sifat kamu bisa berubah kalau kamu di sana.
Opi sama Laura ke mana ya?
Gini hari belum pulang.
Cepet, Ra. Ra, cepet, Ra.
Lihat, sumpah. Bohong, kamu pasti ngeliatin pantat aku. Awas, aku tuntut.
Jalannya gerak-gerak lagi.
Kamu jangan gerak-gerak terus nanti.
Kok kamu gak dorong-dorong aku sih? Nggak mungkin kayak gini.
Pokoknya sekarang kamu harus biayain aku ke spa.
Tuh anak emang nyebelin.
Laura lagi, Laura lagi.
Kenapa sih yang ada di pikiran kakak itu cuma Laura, Laura, dan Laura?
Ya bukan gitu, Pi.
Tadi kan kalian jalan berdua.
Mau pulang sendiri.
Dia udah ke laut.
Dan Opi harap dia itu udah keseret sama ombak.
Jadi dia nggak perlu balik-balik lagi ke sini.
Itu doa Opi sepanjang malam.
Dan Opi harap kita sekarang bisa hidup lebih tenang.
oh banyak ada
Seharusnya kamu ngerti, paham.
Kelakuan kamu kalau seperti ini, taruh di mana muka Papa?
Papa kan udah bilang sama kamu berapa kali.
baik baik sama papa
Baik-baik sama dia, bikin hubungan, jalin hubungan dengan baik.
Pa, aku juga udah berapa kali bilang sama Papa.
Kalau aku tuh nggak bisa, aku nggak suka sama Rene.
Masalah suka atau tidak suka, itu belakangan.
Yang penting kamu jangan sakiti dia.
Bagus dia nggak kenapa-napa.
Demi hubungan baik Papa sama Papa Rene.
Papa mau kamu turuti omongan Papa.
Papa nggak mau berantakan gara-gara kamu sama Reno.
Kayaknya Laura percuma deh kalau tetap tinggal di sini.
Karena sifat Laura nggak berubah-berubah.
Oleh karena itu, Om ke sini mau ketemu sama Laura.
Yeah! Aku tahu, Mami.
Daddy pasti pengen cukup pulang kan?
Ya udah, aku ambil koper aku dulu ya.
Opi, Rangga, I'm ready to go home, okay?
Sayangnya kamu nggak pulang ke rumah.
Oh, aku tahu. Daddy sama Mami pasti mau bawa aku ke luar negeri.
Ke Singapore, ke Australia, ke Jerman, ke Perancis, ke Spanyol.
Enggak, enggak. Kamu enggak ke mana-mana.
Tapi Daddy akan ajak kamu ke pesantren.
Pesantren? No way, aku nggak mau ke pesantren, Daddy.
Iya, di daerah Sukabumi.
Supaya sifat.
Kamu bisa berubah kalau kamu di sana.

Aku, pokoknya terserah deh.
Daddy mau ngapain pukulin?
Aku nggak mau ke pesantren, mending aku di sini aja. Aku terima hukuman apa aja, tapi aku nggak mau ke pesantren.
Tau gak sih?
Karena Daddy sudah capek dengan semua sifat kamu.
Kamu tuh nakal sekali ya.
Kamu diskor dari sekolah.
Belajar sholat malahan tidur.
Enak-enakan aja di sini.
Bikin susah orang.
Aku terima hukuman apa aja.
Tapi aku nggak mau ke pesantren.
Sukabumi kan banyak gunungnya.
Sukabumi itu lumayan jauh.
Kayaknya kita nggak bisa jauh-jauh dari Laura.
Mami yakin, Dad.
Lama-lama di sini Laura pasti akan berubah.
Kali ini Daddy setuju sama kamu.
Kamu nggak jadi ke pesantren.
Kamu harus betul-betul merubah sikap kamu.
Kamu harus belajar sholat seperti apa yang diajarkan oleh Rangga dan Opi.
Dan tidak boleh nakal lagi.
Satu hal lagi.
Kamu harus cari kerja.
Hah?
Kamu harus bisa membantu Rangga dan Opi.
Dan juga anak-anak penampungan di sini.
Ah, nggak mau kerja apaan, no way.
Iya, kerja apa aja.
Yang penting kamu bisa membantu Rangga dan Opi.
Dan juga anak-anak penampungan di sini.
Jangan enak-enakan aja di sini.
Kalau sampai enggak,
Daddy akan ajak kamu ke pesantren.
Sekarang kamu buka ya.
Yang dia ngerti itu cuman angka-angka di diskon-diskon itu.
Jangan diledekin terus dong.
Ya udah kita mulai ya.
Tak dulu baru.
Aku tuh belum lulus SMA, tahu nggak sih?
Aku tuh baru 15 tahun.
Supir mobil angkot.

Aku tuh cantik gini gak bisa jadi supir angkot, gak sudi.
Ya udah, gak usah sewot.
Ini pasti cocok buat kamu.
Kenapa sih cuma babysitter doang?
What? Aku nggak bisa jadi babysitter, okay?
Kamu tuh lihat gak sih?
Anak kecil tuh suka pipis di mana-mana. Nanti kalau aku dipipisin gimana?
Oh, no way, ini
Udah dipupin sama kambing.
Terus ngurus anak kecil.